Sidang kasus penghadangan kampanye calon wakil gubernur DKI Jakarta petahana Djarot Saiful Hidayat segera memasuki babak akhir.
Selasa siang, terdakwa Naman Sanib kembali menjalani sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Barat dengan agenda pembacaan pledoi atau nota pembelaan.
Dalam pledoinya, kuasa hukum terdakwa menyatakan Naman bukan koordinator massa peserta aksi demonstrasi menghadang kampanye Djarot di Kembangan Utara, Jakarta Barat pada 9 November lalu.
Saat itu Naman secara langsung berbicara dengan Djarot dan tak menolak kedatangannya lantaran ia berpasangan dengan Basuki Cahayapurnama yang sedang tersangkut kasus dugaan penodaan agama. Dengan inisiatif pribadi, yang bersangkutan hanya mengetahui dari tetangganya kalau Ahok yang akan melakukan belusukan. Namun ternyata sebagai bentuk dari delik material.
Sebagai delik formil, konsekuensi hukumnya adalah bahwa seorang penuntut satu kartu negara sehubungan dengan pengertian delik ini sendiri menyebutkan unsur-unsur delik terdiri dari atas unsur objektif dan unsur subjektif undang-undang. Sebelumnya pria yang bekerja sebagai pedagang bubur ini dituntut hukuman 3 bulan penjara karena diduga melanggar pasal 187 ayat 4 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang pemilihan kepala daerah. Sedangkan unsur subjektif adalah unsur-unsur dari perbuatan.
Karena memang saya menganggap bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Ustadz itu hanya menyampaikan aspirasi.
Yang kedua, apa yang telah dilakukan oleh Djarot dengan melakukan kampanye blusukan di Kampung Bugis, Kembangan Selatan itu sebenarnya rangkaiannya sudah selesai.